Guru Besar Statistika Universitas Gadjah Mada dan tim peneliti memprediksi pandemi COVID-19 akan mereda pada Juli 2021.
Hal ini bisa dicapai jika masyarakat disiplin mematuhi standar protokol kesehatan dan larangan mudik.
Dan jika kebijakan pemerintah seperti pembatasan sosial berskala besar atau PSBB berjalan efektif.
Pandemi COVID-19 diperkirakan akan mereda pada Juli 2021.
Ini merupakan hasil pemodelan yang dibuat Guru Besar Statistika Universitas Gadjah Mada Yogyakarta bersama dua peneliti lain.
Pemodelan ini dilakukan berdasarkan data pasien positif COVID-19 yang dilansir Gugus Tugas Nasional Penanggulangan COVID-19.
Nanti Juli itu mereda dan benar-benar berakhir masih mundur dikit sih.
Tapi sudah nggak begitu apa, tidak penambahannya ada tetapi tidak signifikan.
Sementara itu jumlah peserta positif COVID-19 diperkirakan mencapai puncaknya pada pekan pertama atau kedua Mei 2021.
Kasus-kasus infeksi virus corona diprediksi akan hilang pada Agustus.
Kondisi ini akan terjadi dengan syarat warga berdisiplin menaati larangan mudik dan protokol kesehatan dari WHO.
Serta kebijakan pemerintah seperti PSBB berjalan efektif.
Kapan estimasi wabah ini berakhir?
Tentunya banyak faktor yang berpengaruh ya Pak ya, seperti tentang efek Moody,
Efek bagaimana masyarakat merespons kebijakan ketat dari pemerintah.
Tim peneliti mengingatkan bahwa hasil ini bersifat sementara.
Dan ada kemungkinan berubah bila ada perubahan pada parameter-parameter yang ditentukan.
tim liputan cnn indonesia daerah istimewa yogyakarta
CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.